Dan setelah menetapkan LaNyalla Mattalitti sebagai tersangka kasus dugaan korupsi dana hibah Kadin Jatim.
Sebesar 5,3 miliar rupiah. Kejaksaan Tinggi Jawa Timur akan memanggil dan memeriksa Ketua Kadin Jatim.
Sekaligus Ketua Umum PSSI itu Senin pekan depan.
Hari ini surat pemanggilan kepada Ketua Kadin Jatim Lanyala Mataliti sudah dikirim.
Senin 21 Maret nanti LaNyalla akan diperiksa terkait kasus dugaan korupsi dana hibah Kadin Jatim.
Sebesar 5,3 miliar rupiah atas pembelian IPO di Bank Jatim pada tahun 2012 lalu.
Untuk mempermudah pemanggilan sekaligus pemeriksaan terhadap Lanyala.
Pihak Kejaksaan Tinggi Jawa Timur sejak hari Rabu kemarin melalui Kejaksaan Agung telah melayangkan surat pencekalan.
Agar Lanyala tidak dapat bepergian ke luar negeri.
LN sudah kita jadwalkan untuk pemanggilan untuk hari Senin.
Tanggal 21 Maret 2016, panggilan sudah ditandatangani oleh Bapak Kepala Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Dan akan kita layangkan hari ini.
Itu hanya LN atau pakai saksi-saksi yang lain nanti?
Ya, ada beberapa saksi karena menurut aturan acara pidana ya, KUHAP, itu kan minimal 3 hari ya.
Sebelum dipanggil harus diberi jarak gitu.
Jadi kita menghormati aturan undang-undang, maka kita jadwalkan minggu depan.
Ya, sejak kemarin kita sudah melayangkan.
Surat pencekalan kita sudah melayangkan melalui Kejaksaan Agung.
Karena itu yang kewenangan nanti kan yang meneruskan adalah Kejaksaan Agung.
Sudah kita kirim kemarin.